Mulai 24 hingga 30 Agustus 2021, pemerintah memutuskan untuk menurunkan status PPKM di sejumlah daerah dari level 4 ke level 3.
Di antaranya di wilayah aglomerasi Jabodetabek, Bandung, dan Surabaya.
Meski demikian, Presiden Joko Widodo mengingatkan agar masyarakat tak lengah sebab pandemi belum usai.
Dan angka positif COVID-19 di sejumlah wilayah di Indonesia masih terbilang tinggi.
Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo resmi mengumumkan perpanjangan PPKM terhitung dari tanggal 24 hingga 30 Agustus 2020.
Dalam keputusan tersebut, DKI Jakarta dan wilayah aglomerasi Bodetabek.
Serta beberapa daerah lainnya diturunkan status PPKM-nya dari level 4 ke level 3.
Presiden menyampaikan penurunan status ini dapat dilakukan melihat perkembangan.
Kondisi kasus COVID di wilayah masing-masing.
Untuk Pulau Jawa dan Bali, daerah yang semula level 4 berkurang dari 67 kabupaten kota menjadi 51 kabupaten kota.
Sementara untuk luar Jawa Bali, daerah level 4 berkurang dari 11 provinsi menjadi 7 provinsi.
Yang terdiri dari 132 kabupaten kota menjadi 104 kabupaten kota.
Meski perpanjangan PPKM per tanggal 24 hingga 30 Agustus 2020.
Hingga saat ini masih terus dievaluasi.
Oleh pemerintah pusat dan daerah.
Namun disampaikan Luhut Binsar Panjaitan selaku koordinator PPKM Darurat Pulau Jawa dan Bali.
Penyesuaian yang dilakukan pemerintah beberapa waktu terakhir terbukti berdampak pada peningkatan mobilitas masyarakat.
Penyesuaian yang dilakukan dalam beberapa minggu belakang ini telah berdampak pada kenaikan mobilitas dan aktivitas masyarakat.
Hal ini terdeteksi dari indeks komposit dari mobilitas Google.
Google yang mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Oleh karena itu, pemerintah terus mengingatkan masyarakat agar tak lengah karena pandemi ini belum usai.
Bahkan beberapa negara saat ini sedang mengalami gelombang ketiga dengan penambahan kasus yang signifikan.
Masyarakat diminta tetap disiplin protokol kesehatan sekalipun terdapat pelonggaran mobilitas dengan adanya penurunan status PPKM di sejumlah wilayah.
Di sisi lain, tak dapat dipungkiri jika pandemi juga berpengaruh besar dalam dunia usaha.
PPKM selama beberapa waktu terakhir.
Kamar Dagang dan Industri Indonesia atau Kadin, sebagai perwakilan pelaku usaha mengakui jika selama 2 bulan ini terdapat penurunan produktivitas dari pelaku usaha akibat PPKM.
Pelaku UMKM menjadi salah satu yang terkontraksi selama periode ini.
Jelas pelaku usaha ini harus bisa mengambil momentum krisis pandemi ini untuk mentransformasikan usahanya juga ya.
Jadi kalau kita lihat yang paling utama.
Yang sudah dilakukan.
Yang paling banyak itu dari optimalisasi platform digital.
Selain pelaku usaha yang dituntut beradaptasi dengan situasi pandemi,
Salah satunya dengan digitalisasi.
Penerapan protokol kesehatan di tempat usaha juga terus diupayakan untuk berjalan sesuai aturan yang berlaku.
Disiplin prokes 5M mutlak diperlukan agar semakin banyak lagi wilayah di Indonesia yang status PPKM-nya dapat turun dari level 4 bahkan ke level 2 atau 1.
Sehingga Indonesia dapat lekas pulih dari pandemi.